Seorang wanita parubaya meninggal dunia saat sedang mengantri berobat di sebuah klinik di Duri Pulo, Gambir, Jakarta Pusat pada Senin petang.
Korban bernama Daryun ini sebelumnya mengeluhkan sakit kepala dan sesak nafas sehingga ingin memeriksakan diri ke klinik dokter umum di lokasi tersebut.
Tubuh korban berusia 50 tahun itu masih terbaring di atas kursi bersama dengan pasien lainnya yang juga tengah menunggu giliran.
Khawatir terpapar COVID-19, jasad korban selanjutnya dievakuasi petugas ke kamar jenazah RSCM Jakarta Pusat. Mau habis dites, tensi, terus dia pusing-pusing, jatuh, ya meninggal. Tindakan dari RW tadi kan ada yang telepon ke pemadam, minta ambulan, ternyata ambulan dari pemadam kagak nerima, kagak mau, karena itu.
Kan dia udah statusnya kan udah meninggal. Petugas Kelurahan Duripulo yang mendatangi lokasi langsung memberikan himbauan agar para pasien segera membubarkan diri karena keberadaan mereka telah menimbulkan kerumunan.
Pihak pengelola juga diminta untuk segera menutup klinik tersebut untuk sementara waktu.
Tim Liputan CNN Indonesia.